Saudara, tertangkapnya Pegi Setiawan yang disebut polisi sebagai buron satu-satunya.
Dan terakhir, justru membuat kasus pembunuhan Vina di Cirebon makin rumit.
Angkat bicara, keterangan satu saksi dan saksi lainnya banyak yang bertolak belakang.
Ada yang bilang Pegi ini terlibat dalam pengeroyokan Vina dan Eki.
Namun keterangan ini dibantah oleh keluarga dan teman Pegi, bahkan 5 terpidana.
Keterangan para saksi ini menguji ingatan 8 tahun silam saat peristiwa mengenaskan itu terjadi.
Saudara, terjeratnya para terpidana yang akhirnya juga menyeret Pegi Setiawan.
Berawal dari kesaksian Aep sebagai saksi kunci.
Aep mengaku melihat saat Vina dan Eki ini diserang oleh kelompok remaja pada Agustus 2016 silam.
Menurut Aep, para pelaku ini mengejar korban ke flyover.
Lokasi kedua korban ditemukan tergeletak di jalan.
Aib mengaku mengenali para pelaku dan juga DPO karena mereka kerap nongkrong.
Di sebuah rumah yang ada di depan bengkel tempatnya bekerja.
Keterangan soal masalah DPO yang semalam baru ketangkep.
Itu dia menanyakan apakah saudara kenal sama orang ini.
Ya, saya mengenalinya, cuman saya tidak tahu namanya.
Motornya apakah tahu motornya?
Saya sebutkan, ya saya tahu motornya apa, Smash gitu saya.
Oh, si Peggy ini dulu motornya Smash.
Waktu penangkapan itu saudara Pegi itu nggak ada ya, waktu penangkapan itu?
Tapi waktu pas kejadian itu ada.
Aep sendiri tidak pernah ada di dalam proses persidangan atas kasus rudapaksa dan pembunuhan Vina.
Serta penganiayaan terhadap Eki.
Menurut Tony RM, selaku yang menjadi kuasa hukum Pegi Setiawan,
Nama Aep hanya ada di BAP.
Dan pelapor Aiptu Rudiana yang menceritakan kesaksian Aep dalam persidangan.
Kepada Rudiana, Aib mengaku mengetahui dan melihat pelemparan batu.
Sebelum Eki dan Vina ditemukan tewas di jembatan layang.
Aep kemudian menunjuk orang-orang yang terlibat dalam
Yang merupakan pemuda yang sering nongkrong di sekitar lokasi kejadian.
Kuasa hukum Pegi pun menantang kehadiran Aep di persidangan.
Jadi dari mana dia bisa memastikan ya bahwa dalam peristiwa itu ada yang ada mukanya Peggy?
Dari mana dia memastikan? Jarak 100 meter malam pula, kan gitu.
Nggak mengenal. Makanya saya khawatir, saya curiga Aep itu dimintai keterangan setelah Peggy ditangkap.
Kemudian keterangannya itu dicocok-cocokkan.
Saya khawatir ya dengan identitas Pegi Setiawan, dengan ciri-ciri Pegi Setiawan.
Dengan kendaraan sepeda motor yang dimiliki Pegi Setiawan. Itu yang saya khawatirkan.
Oh pasti, habis. Nanti lihat saja nanti di persidangan kalau Aep bersaksi di persidangan.
Tertangkapnya Pegi Setiawan membuat pihak keluarga geleng-geleng kepala.
Keluarga meyakini Peggy ini tidak terlibat dalam kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Apalagi dituding sebagai otak tindakan keji itu.
Safrudi selaku ayah Pegi Setiawan menceritakan bahwa Pegi saat itu sedang bekerja sebagai kuli bangunan di Bandung.
Dan melalui kertas ini, saudara, yang bisa Anda lihat di bagian layar kaca Anda setelah ini.
Di mana ayah Peggy ingin menunjukkan ada catatan bukti pembayaran yang diterima Peggy dan kawan-kawannya.
Yang diterimakan pada Agustus silam.
Dan pada tanggal 27 Agustus 2016, Peggy bersama dengan rekan serta kerabatnya.
Tengah mengantar kawannya Suharsono ke Jalan Raya di Bandung.
Lalu Pegi membeli makan dan kembali ke area proyek.
Betul, ada di Bandung, ada di lokasi Bandung sama saya.
Yang menguatkan teman-temannya ada semua, ngumpul semua, satu tim.
Pertama yang punya rumah juga ada nyaksiin bahwa anak saya ada di situ.
Malam itu yakin ada sama saya. Di mana?
Ngapain aja waktu itu malam itu, Mas?
Ya habis makan, ya bertiga nih, terus habis makan tuh tidur.
2016. Ingat betul itu, yakin?
Pas bangun tidur masih ada Peggy, Mas.
Masih ada, bangun tidur sampai pagi masih ada.
Saudara, kalau mengenai sosok saksi kunci memang dikenal oleh warga di sekitar lokasi kejadian di Cirebon.
Menurut Samsuri, warga Kecamatan Kesambi, Aep ini merupakan warga pendatang kala itu.
Aep pernah digerebek di tempat cuci mobil tempatnya bekerja karena dinilai tidak mengikuti norma lingkungan sekitar.
Dan Samsuri pun merasa janggal dengan sejumlah keterangan yang disampaikan oleh Aep.
Samsuri mengatakan tidak ada warung di dekat tempat cuci mobil tempat Aep melihat gerombolan bermotor.
Sementara itu, keluarga Vina meminta agar Polda Jawa Barat untuk tidak terburu-buru dalam menetapkan Pegi Setiawan sebagai tersangka.
Waktu 2016 itu posisi keadaan lokasi jalan ini sepi, Mas.
Nggak kayak ini sekarang ini rame.
Warung adanya di perapatan Man Madura itu.
Kalau yang lainnya ada Parewe paling jam 7, jam 8 malam udah tutup.
Nah, lokasi depan bengkelnya pencucian AF itu nggak ada warung sama sekali.
Nggak ada, bukannya nggak buka di sini nggak ada.
Hanya berpendapat masih meragukan apakah Peggy itu pelaku DPO yang tertangkap.
Kita tidak mengatakan 100% bukan, masih meragukan.
Karena 5 dari terpidana mengatakan bukan Peggy pelakunya.
Kuasa hukum dari Pegi Setiawan berencana mengajukan pra-peradilan.
Kuasa hukum di sini menilai penangkapan Pegi memiliki banyak kejanggalan.
Keluarga berencana mengajukan pra-peradilan demi mendapatkan keadilan bagi Pegi dan sekeluarga.
Menurut keluarga, Pegi bukanlah pria yang tinggal di Desa Banjarwangunan seperti yang disangkakan oleh Polda Jawa Barat.
Sebenarnya sih maunya kita sih jangan sampai salah tangkap yang dilakukan.
Setelah Pegi tertangkap, polisi kemudian menghapus dua daftar pencarian orang lainnya, yakni Andi dan Dhani.
Hal ini pun direspons oleh penasihat hukum keluarga Vina Hotman Paris Hutapea.
Di sini Hotman Paris mengungkapkan dari berbagai versi pembuktian dan fakta persidangan.
Seluruhnya menyebut masih ada 3 orang yang masuk dalam daftar pencarian.
Selain itu, para terpidana juga tidak ada indikasi saling melempar kesalahan kepada ketiga DPO.
Terpidana ini tidak pernah mengalihkan tanggung jawab kepada 3 DPO.
Orang mengatakan, mengalihkan tanggung jawab, dia pelakunya bukan aku.
Kalau mereka mengatakan kami lakukan perbuatan itu bersama-sama.
Jadi ini perbuatan tidak pidana secara bersama-sama.
Jadi kelihatan jelas tidak ada motivasi bagi mereka untuk lempar tanggung jawab.
Sehingga kalaupun misalnya Polda Jabar belum berhasil menemukan dua pelaku DPO ini.
Ya jangan dibilang tergesa-gesa fiktif dong.
Itu sama saja mau cepat-cepat menutup perkara ini gitu loh.
Tersangka semua bukan 11 tapi 9.
Untuk itulah kami selama ini meyakinkan bahwa lima keterangan berbeda dari tersangka.
Ada lagi menerangkan tiga dengan nama berbeda.
Setelah kami melakukan penyidikan lebih mendalam.
Ternyata dua nama yang disebutkan selama ini itu hanya asal sebut.
Namun apabila nanti di kemudian hari muncul tersangka lagi, ya kami akan periksa.
Saudara, pada Kamis sore, tim kuasa hukum Pegi Setiawan mendatangi Polda Jawa Barat.
Mereka meminta penangguhan penahanan Pegi Setiawan.
Serta meminta salinan BAP atau berita acara pemeriksaan.
Bahwa agenda hari ini kita tetap mengajukan penangguhan penahanan kepada pihak kepolisian.
Serta kita meminta salinan BAP.
Nah, yang dua hal ini yang saya sebutkan di belakang itu lagi diproses.
Dari keterangan yang disampaikan bahkan mencuat ke media, lalu kesaksian manakah yang benar, saudara?
Semua kesaksian itu akan diuji di meja hijau.